Draft rancangan Undang-Undang KUHP kembali mendapatkan sorotan, salah satunya.
Ancaman pidana 3,5 tahun penjara bagi penghina presiden dan wakil presiden.
Padahal pasal ini telah dibatalkan Mahkamah Konstitusi.
Namun, pemerintah berdalih pasal baru ini berbeda karena berdasarkan delik aduan.
Benarkah demikian? Dan betulkah ada potensi sejumlah pasal karet lainnya?
Dalam revisi Undang-Undang KUHP.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Arsul Sani.
Anggota Komisi 3 DPR RI dari fraksi P3.
Assalamualaikum, selamat malam Bang Arsul.
Waalaikumsalam, selamat malam Elvira.
Baik, selanjutnya sudah bergabung juga Bang Erasmus Napitupulu.
Direktur Eksekutif ICJR.
Selamat malam, Bang Erasmus.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Bang Arsul.
Selamat malam. Dan juga pakar hukum pidana Universitas Al-Azhar Indonesia,
Suparji Ahmad. Pak Suparji, selamat malam.
Malam, Mbak Elvira.
Baik, saya ke Bang Hasrul, Bang Kasmus.
Saya ke Bang Arsul dulu karena tadi sudah bertemu langsung dengan Menkumham.
Dalam rapat di DPR.
Perkembangannya seperti apa, Bang?
Karena kemudian banyak yang mempertanyakan kembali.
Relevansinya bagaimana untuk kondisi saat ini?
Sehingga pasal penghinaan presiden ini kembali dihidupkan.
Tentu yang tadi kami bicarakan, Elvira,
Dengan Pak Menkumham.
Bukan hanya soal pasal penghinaan presiden.
Tapi RKUHP itu sebagai sebuah rancangan undang-undang ya.
Tadi kami di Komisi 3 mengingatkan kembali.
Kesepakatan pemerintah dan DPR.
Pada bulan September 2019.
Itu sepakat untuk menunda persetujuan tingkat.
Dua di rapat paripurna DPR untuk RKUHP itu menjadi undang-undang.
Nah, kesepakatannya adalah.
Ini kita bawa prinsip carry over.
Pada periode ini sekarang ini.
Nah, tetapi didahului dengan.
Apa pun bentuknya, bisa webinar,
Dan lain sebagainya lah.
Yang penting harus terbuka.
Kami sendiri di Komisi 3.
Nanti setelah selesai seri dari pemerintah ya.
Pemerintah mengadakan 12 kali.
Kami juga akan mengadakan hal yang.
Kami akan mendengarkan juga.
Para akademisi seperti Pak Suparji.
Tentang beberapa hal.
Tahun ini kami perhatikan.
Sebagai sebuah politik hukum ya.
Rasanya merubah apa yang sudah kita sepakati.
Sebagai politik hukum.
Kita masih terbuka untuk.
Terutama atas hal-hal.
Oleh kalangan masyarakat.
Tapi menjadi kesimpulan.
Tiga dengan Menkumham.
Untuk kita dorong pertama dulu masuk.
Prioritas tahun 2024.
Nanti di bulan Juli ya.
Untuk itu kemudian bahas.
Target kita di 2021 ini bisa kita selesaikan.
Ini punya kesempatan.
Untuk juga mengerjakan revisi.
Kitab Undang-Undang Hukum Acara.
Di tahun berikutnya.
Saya ke Bang Erasmus.
Kekhawatiran utamanya apa sebenarnya, Bang?
ICJR kan termasuk.
Yang bersuara cukup keras, cukup lantang.
Terkait pasal penghinaan.
Terhadap presiden ataupun wakil presiden ini?
Baik, terima kasih. Yang pertama memang.
Bang Arsul.
September 2019 ya.
Harus ingatkan bahwa ketika Pak Presiden Jokowi.
September 2019 dalam pidatonya.
Presiden Jokowi tidak hanya bicara soal penundaan.
Begitu. Presiden Jokowi mengatakan bahwa.
Di garis bawahi ya.
Diperhatikan pasal-pasal yang menjadi.
Pak Jokowi kemudian Pak Presiden saat itu.
Kemudian menyatakan ada 14 isu.
Kalau kami dari.
Alias KUHP ada sekitar 24 isu.
Itu isu ya, bukan pasal. 24 isu pasalnya.
24 isu, dan salah satu yang menjadi
Problem tertinggi itu adalah penghinaan presiden ini.
Itu menjadi satu masalah. Nah,
Itu masuk ke dalam DPR pertama kali dibahas di Indonesia.
Rancangan KUHP itu pertama kali dibahas di DPR.
itu tahun dua ribu lima belas
Nah, jadi kita baru bahas rancangan ini 5 tahun, 6 tahun.
Jadi bukan pembahasan yang lama.
Penyusunannya yang lama, draftingnya lama.
Draft ini baru jadi di akhir 60 di puluhan saat itu.
Yang merampungkan draft ini pertama kali.
Tapi pertama kali dibahas 2015.
Waktu zaman Bang Arsul Sani dan teman-teman di DPR.
Di periode tahun lalu. Jadi.
Kita belum lama.
Yang pertama. Yang kedua adalah.
Dari sekian isu yang menjadi perhatian masyarakat.
Dan Presiden Jokowi, ya saya garis bawahi sekali lagi.
Yang kemudian Pak Presiden menunda pembahasan.
Adalah penghinaan presiden ini.
Jadi mungkin betul ya, mungkin betul Indonesia butuh pasal pidana.
Untuk melindungi bawa presiden begitu ya.
Jadinya kalau pernyataan presiden untuk kemudian menunda.
Rancangan KUHP dibahas lagi concern masyarakat.
Apalagi kalau ada pasal lihat lagi kemudian tidak diikuti.
Nah, ini bukan DPR ya.
Kalau DPR kan Bang Arsul ada di kekuasaan lainnya.
Di cabang kekuasaan negara.
Tapi saya bicara ini, draftnya itu belum masuk ke DPR.
Bang Arsul juga belum baca draft terbarunya.
Tapi kan dikirim oleh pemerintah itu draft lama.
September tahun ini dikaji oleh pemerintah.
Dan kemarin disebarkan oleh pemerintah.
Ternyata di bahas itu draft yang lama September.
Jadi ketakutan sama.
Kekhawatiran lah ya, bukan ketakutan.
Kita ini kan negara demokrasi yang modern.
Saya ulang-ulang ketemu kemarin.
Ketemu Pak Suparji, ketemu Bang Arsul lagi.
Putusan Mahkamah Konstitusi sudah mengatakan dengan tegas.
Di halaman 1 putusan Mahkamah Konstitusi tahun 2006.
Dengan tegas Mahkamah Konstitusi mengatakan.
Pasal yang sama dan mirip.
Sama tidak boleh lagi ada dalam.
Mahkamah Konstitusi mengatakan dengan tegas.
Tidak boleh ada di rancangan KUHP.
Mahkamah Konstitusi tidak bilang di undang-undang.
Mengatakan di rancangan KUHP.
Secara
tidak ada di tersebut
Kan itu.
Tadi mengatakan bedanya itu di delik aduan.
Atau delik biasa seperti kata.
Ini bukan.
Mahkamah Konstitusi yang bilang.
Kalau di delik aduan sudah ada pidananya.
Nanti mungkin Pak Suparji bisa menjelaskan.
310 KUHP sekarang.
Ini delik aduan.
Jadi yang boleh itu.
Menghina presiden dibilang.
Dalam di mana pun.
Tidak ada namanya individu.
Presiden sebagai jabatan.
Tidak boleh dilindungi martabatnya.
Karena jabatan itu nggak punya perasaan.
Yang punya.
Yang ngomong putusan Mahkamah Konstitusi.
Makanya kalau dibilang tafsir.
Debatnya jangan era subsidi.
Baik, Bang Erasmus.
Masyarakat sipil.
Kalau mau debat.
Ya debatnya dengan Mahkamah Konstitusi.
Bicarakan dengan Mahkamah Konstitusi.
Itu ditanyakan saja tafsirnya.
Karena Mahkamah Konstitusi pasti menjawab.
Tegas mirip sama.
Jangan ada di dalam rancangan.
Kita ingin minta pencerahan.
Kepada Pak Suparji.
Karena ada narasi yang.
Pasal ini pernah dicabut.
Tapi yang kali ini narasinya berbeda.
Karena delik aduan.
Ancaman pidana juga turun.
3,5 tahun penjara.
Maksimal 4,5 tahun.
Jika menggunakan sosial media.
Apakah memang semangatnya sama?
Sehingga apa yang terjadi?
Nanti kita akan ulas.
Usai jeda tetap bersama kami.
Baik, kita lanjutkan diskusi.
Malam hari ini saya langsung ke Pak Suparji.
Berbicara mengenai pasal penghinaan.
Terhadap presiden dan wakil presiden.
Pernah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Kali ini dihidupkan kembali.
Bagaimana kemudian, Pak?
Ya, pertama saya kira memang harus diingat.
Bahwa penundaan di September 2019 sampai sekarang.
Harus dimanfaatkan sebaik mungkin.
Untuk menyerap aspirasi masyarakat.
Namun demikian, publik atau masyarakat.
Juga harus melihat semuanya secara proporsional.
Bahwa DPR, pemerintah.
Oleh karenanya, momentum untuk mencari titik temu itu.
Transaksi gagasan, transaksi ide.
Sehingga KUHP ini dirumuskan.
Bisa diformulasikan secara baik dan benar.
Kedua, berkaitan dengan semangat pengaturan.
Penghinaan presiden dan wakil presiden.
Yang harus dilihat dalam norma yang ada.
Di sini itu adalah menyerang.
Kehormatan dan harkat martabat presiden dan wakil presiden.
Saya setuju tadi Bang Erasmus.
Jadi mengatakan bahwa presiden itu tidak punya perasaan.
Tapi pertanyaannya adalah.
Apakah presiden itu memiliki kehormatan?
Memiliki harkat dan martabat atau tidak.
Kalau konteksnya presiden memiliki kehormatan.
Harkat dan martabat.
Maka itulah yang kemudian dapat dilindungi.
Atau dapat kemudian diprotek.
Dijaga.
Sehingga kemudian tidak ada serangan serangan.
Pada sisi yang lain.
Setuju tadi Bang Erosmus mengatakan.
Bahwa sebagai individu.
Yang dikonotasikan sebagai pencemaran nama baik.
Menista maupun memfitnah.
Pada konteks sekarang yang terpenting adalah.
Dalam upaya memformulasikan rancangan RKUHP ini.
Agar benar-benar partisipatif.
Dan tidak bertentangan dengan putusan putusan yang sebelumnya.
Memang perlu dikaji.
Ada sebuah titik temu.
Dalam konteks rumusan ini saya kira relatif.
Semangatnya adalah lebih baik. Lebih baik.
Dan bukan duplikasi semata-mata.
Dengan apa yang ada di dalam semangat produk kolonial.
Atau yang sudah diputuskan.
Dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Tapi spiritnya adalah.
Ingat, presiden pernah memiliki kehormatan.
Memiliki harkat dan martabat.
Itu perlu kemudian dilindungi.
Inilah pertanyaan mendasarnya.
Kehormatan dan harkat martabat itu sama dengan perasaan atau bukan.
Kalau memang sama.
Tentunya ini menjadi sesuatu yang dipertanyakan.
Apakah memang presiden punya perasaan?
Dan kemudian kalau tidak punya perasaan.
Tetapi ketika presidennya adalah punya harkat dan martabat.
Maka perlu dilindungi di situ.
Saya kira spiritnya ada sesuatu yang berbeda.
Dibandingkan dengan produk kuliner yang dulu, Mbak.
Jadi semangatnya, tone-nya sebenarnya narasinya membawa arah yang lebih baik begitu ya Pak Suparji.
Saya ke Bang Arsul untuk lebih mendetailkan lagi semangatnya seperti apa.
Ketika tadi Pak Suparji mengatakan banyak catatan.
Dan juga ada elaborasi tadi disampaikan oleh Bang Erasmus.
Apa yang kemudian bisa kita detailkan mengenai
Definisi penghinaan terhadap presiden dan wakil presiden ini, Bang Arsul?
Ya, memang saya selalu mengatakan.
Tidak dalam semua situasi.
Itu mudah untuk misalnya membedakan antara penghinaan.
Dan penistaan dengan kritik.
Tapi banyak situasi bisa dibedakan.
Karena di situlah kemudian.
Keterangan ahli dan lain sebagainya.
Nah, ingin saya sampaikan adalah.
Itu sudut pandang boleh berbeda.
Bung Erasmus dan kawan-kawan masyarakat sipil.
Boleh punya pandangannya.
Sebagaimana juga elemen masyarakat.
Punya pandangan yang lain.
Nah, itu biasa saja dalam diskursus di ruang publik ya.
Pada akhirnya kan kami harus mengambil keputusan.
Yang paling penting saya kira dalam mengambil keputusan.
Seperti yang tadi disampaikan Pak Suparji.
Ruang partisipasi publik, konsultasi publiknya itu terbuka luas.
Dan RKUHP ini luar biasa.
Pertama kali sebelum kita bahas.
Ketemu dengan Bung Erasmus dan kawan-kawan.
Bahkan daftar inventarisasi masalahnya pun dari mereka.
Ini menunjukkan bahwa ruang partisipasi publik itu.
Dari awal kita buka.
Tetapi jangan kemudian ditafsirkan.
Bahwa kalau ruang partisipasi publik itu.
Maka pendapatnya itu juga yang harus kami ketok.
Sebagai sebuah politik hukum.
Tidak begitu, karena kami ini.
Menerima aspirasi juga dari berbagai.
Kelompok masyarakat yang lain. Ya.
Yang harus diinikan.
Nah, ini juga mencatat.
Pasal ini dikritiki sebagai anti demokrasi.
Mengancam kebebasan berekspresi.
Dan lain sebagainya.
Kami kemudian di negara-negara dengan tradisi demokrasi.
Yang lebih tua dari kita.
Ada nggak sih hukum positif?
Terkait dengan ini ya.
Maka ketemulah Majus di berbagai negara Eropa. Ya.
Di Jerman tidak ada pasal ini. Ya.
Itali, di Belgia, semua ada.
Kemudian didekriminalisasi hanya di Perancis pada
2013 dari pidana menjadi penyelesaian perdata.
Jerman ada pergeseran 2017.
Mana yang didekriminalisasi itu justru penistaan, penghinaan.
Menyerang martabat presiden negara asing.
Tapi kepala negaranya sendiri.
Kalau diserang kehormatan dan martabatnya.
Tetap bisa diproses pidana.
Jadi ini bukan hanya Indonesia yang ingin punya pasal ini.
Yang harus jadi catatan kita ya.
Tetapi kita juga tidak mau ada list majes.
Seperti yang terjadi di Thailand.
Kami nggak mau juga, itu terlalu overdosis menurut saya.
Nah, jadi kita harus temukan jalan tengahnya.
Nah, antara lain.
Upaya potensi kesewenang-wenangan yang besar pada proses penegakan hukum.
Maka ancaman pidananya harus diturunkan.
Seperti pada beberapa kasus.
Hemat saya juga nanti revisi Undang-Undang ITE.
Yang sudah mengerucut pada empat pasal itu.

Juga hal yang sama juga harus diterapkan.
Kita harus memperbaiki itu tadi kualitas penegakan hukum kita.
Kemudian ruang kebebasan berekspresinya juga harus tetap kita jaga.
Tanpa kemudian meninggalkan ya, budaya keberadaban.
Oke, Undang-Undang ITE itu kita perlu waktu yang lain untuk membahasnya.
Bang Erasmus, ada tanggapan tadi apa yang disampaikan oleh Bang Arsul?
Suara saya jelas ya?
Sekarang jelas, sudah lebih jelas Bang, silahkan.
Oke, yang pertama gini, Bang Arsul salah kasih contoh, Bang.
Kalau abang kasih contohnya Jerman, ini saya izin.
Saya mau kasih contoh Jerman.
Jerman itu yang ditul ada pidana menghina presiden.
Tapi di Jerman nggak ada pasal penghinaan Perdana Menteri Jerman, kanselir.
Karena apa? Kepala negara, kepala pemerintahnya beda.
Belgia begitu juga, Bang.
Belanda begitu juga, yang dihina, yang tidak boleh dihina itu adalah Raja Ratu Belanda.
Perdana Menteri Belanda itu tidak ada pasal yang melindungi.
Inggris begitu juga, Raja Ratu Inggris nggak boleh dihina martabatnya.
Tapi Perdana Menteri Inggris tidak dilindungi oleh pidana penghinaan pejabat jabatan.
Nah, masalahnya Indonesia, kepala negara kita sama kepala pemerintahan itu satu orang, Pak.
Jadi kalau pilihannya begitu ya sudah nggak apa-apa.
Tapi rubah dulu konstitusi kita.
Kepala presiden jadi kepala negara, tunjuk satu kepala pemerintahan.
Thailand yang tadi sebutkan Bang Arsul juga sama.
Yang tidak boleh dihina di Thailand itu adalah Raja Ratu Thailand.
Perdana Menteri Thailand tidak dilindungi oleh pidana.
Jadi ada pengambilan contoh yang keliru nampak.
Tapi ini bukan Bang Arsul juga.
Pemerintah juga menggunakan argumen yang sama yang menurut saya harus diluruskan.
Itu yang pertama.
Yang kedua tadi Pak Suparji mengatakan bahwa harus dibedakan penghinaan dengan menyerang martabat.
Penghinaan itu jenis perbuatan.
Kalau kita baca KUHP, 310 KUHP, penghinaan di 310 itu bukan penghinaan perkataan.
Tapi tentang kehormatan dan martabat.
Ayat 1 KUHP.
Jadi yang dihina itu bukan penghinaan verbal.
Salah, penghinaan itu adalah merendahkan.
28G ayat 1 Undang-Undang Dasar kita.
Bicara tentang hak martabat.
Hak martabat itu tidak dimiliki jabatan.
Pak, yang dimiliki, yang pasal 28G Undang-Undang Dasar kita itu melindungi hak kehormatan martabat orang per orang.
Jabatan kayak kursi.
Kursi itu nggak bisa terhina.
Karena dipilih oleh masyarakat.
Artinya nggak boleh berbeda dengan masyarakat.
Makanya kalau dia merasa terhina, dia merasa.
Maka itu bagi individu.
Makanya dipersilakan kalau presiden merasa terhina, silakan melewati jalur individu.
Dan sekali lagi saya lurus.
Penghinaan di KUHP 310 itu bukan penghinaan dalam arti verbal yang seperti kata disampaikan Pak Suparji.
Saya bacakan aja lah ya, biar clear ya.
Ini biar clear lah masyarakat mendengar. 310 KUHP. Pasal 3.
Ini ya, saya bacakan.
Barang siapa sengaja menyerang kehormatan.
Nama baik orang.
Itu 310 ayat 1 KUHP.
Jadi kalau dibilang individu itu penghinaan.
Pada pejabat itu, pejabat presiden itu menyerang kehormatan.
Jadi kalau kita pakai contoh-contoh itu nggak tepat.
Yang mau saya tambahkan itu apa?
Begini, yang mau saya tambahkan adalah.
Kondisi demokrasinya lagi bahaya.
KPK kita lihat kondisinya seperti itu.
Saya ke Bang Arsul dulu.
Oke, silakan Bang.
Jadi ini Bro Eros harus saya ingatkan.
Jangan merasa paling benar dan paling pinter.
Salahkan Pak Suparji.
Kayak Anda ini paling hebat saja.
Coba belajarlah.
Jadi biasa disampaikan bahwa sudut pandang berbeda itu biasa.
Jangan kemudian melihat.
Orang lain itu salah.
Pendapat Anda yang paling benar.
Ya, itu penyakit.
Kita biasakan berbeda, berbeda saja.
Saya sepakat dengan Pak Supardi.
Maka kita dalam hukum pidana kita ada contempt of court.
Itu kan artinya.
Dan bentuknya di dalam RKUHP itu ada babnya sendiri.
Bab 6 kalau nggak salah ada 25 atau 27 pasal.
Salah satunya adalah juga terhadap peradilan, penasiaan.
Jadi artinya bahwa menyerang kehormatan lembaga itu juga dikenal dalam konsep kita.
Kok tidak Anda ributkan?
Itu presiden kok Anda ributkan?
Kemudian kalau kita bicara misalnya.
Itu kepala negara, kepala pemerintahan.
Banyak negara yang sama.
Presidennya itu juga kepala pemerintahan karena tidak hanya seremonial.
Turki juga demikian.
Tapi juga jangan kemudian melihat bahwa itu contoh yang keliru.
Sudut pandang yang beda saja.
Itu sebagai sekedar masukan.
Dalam perdebatan bukan, Bang.
Ini bukan masalah keliru masalah siapa yang benar.
Ini kan pertanyaan, ya.
Dalam perdebatan ini.
Ya saya dalam posisi gini lah.
Bang Arsul membantah saya juga.
Pak Suparji juga membantah saya.
Tapi konteksnya begini.
Yang jadi problem dalam pasal pasal pidana ini.
Dalam pasal 310 311 adalah udah clear.
Yang mau dilindungi itu pejabat negara.
Kalau yang mau dilindungi dari awal adalah jabatan.
Tapi jangan kemudian digeser.
Seakan-akan yang mau dilindungi jabatan.
Tapi dengan individu.
Nah, itu yang kemudian kita harus berdebat.
Kalau saya bilang tadi Pak Panji salah,
Segala macam salah.
Tapi tidak ada kemudian itu.
Ya kita berdebat saja.
Perdebatannya memang begitu.
Makanya saya terima.
Dalam konteks itu.
Jadi ini maksud saya tadi, yang harus dipahami adalah.
Pak Suparji, ya. Ketika ya.
Tadi itu adalah.
Memang kalimatnya adalah menyerang kehormatan gitu loh.
Kemudian persepsi di publik.
Adalah sebagai bagian dari penghinaan.
Kemudian sebagai perbandingan adalah.
Ketika presiden dan wakil presiden.
Apakah tidak memiliki kehormatan dan martabat?
Bahwa yang dilindungi itu tidak semata-mata.
Tetapi adalah kehormatan institusi juga.
Bagaimana yang Bang Arsul tadi mengatakan.
Bahwa selama ini sudah terjadi praktek.
Pengadilan itu adalah sebuah benda.
Tetapi kemudian tidak boleh ada sebuah contempt of court.
Jadi sama kalau analoginya seperti itu.
Jadi saya hanya ingin menegaskan saja.
Pertanyaan mendasar adalah.
Bahwa individu pasti punya kehormatan.
Punya harga dan martabat.
Sehingga kemudian tidak boleh diserang.
Tapi pertanyaannya apakah lembaga negara
Presiden itu juga tidak punya kehormatan.
Atau kemudian harkat martabat.
Sehingga juga perlu dilindungi.
Jadi ini adalah sebuah diskusi.
Yang perlu didalami.
Dalam konteks sekali lagi.
Bahwa Bang Arsul dan teman-teman.
Sebagai pemegang kuasa legislatif.
Punya hak untuk melakukan itu.
Tapi agar kemudian tidak terlalu melenceng.
Barulah kemudian jalan titik temu.
Adanya sebuah dialog.
Yang di sinilah kemudian adanya.
Bagaimana adanya sebuah upaya.
Formulasi yang lebih tepat.
Dengan berbagai macam kepentingan yang berbeda tadi itu.
Menurut Pak Suparji saat ini.
Suara-suara yang berada di masyarakat.
Apakah sudah terakomodir?
Dalam beberapa pasal ini?
Atau memang diperlukan waktu diskusi yang cukup panjang?
Asrul tadi itu.
Sudah banyak forum-forum yang digunakan.
Untuk menampung berbagai macam aspirasi.
Tadi sampaikan juga.
Bahwa setiap pendapat itu kan.
Bukan kemudian menjadi.
Yang harus diikuti.
Karena memang juga ada pendapat-pendapat.
Dari masyarakat yang lain.
Tapi dalam konteks menampung aspirasi.
Mengingat DPR adalah
undang undangan sebagai sebagian
Dari produk politik.
Terjadilah sebuah negosiasi.
Yang terpenting adalah.
Kaitannya rumusan ini.
Dan lain sebagainya.
Oleh penyusun undang-undang.
Bagaimana menjamin itu?
Kita akan diskusikan.
Tetap bersama kami.
Kita lanjutkan diskusi.
Malam hari ini.
Menjadi pasal-pasal karet.
Menjadi pasal karet.
Pak Suparji ya.
Bagaimana memastikan ini?
Undang-undang itu kan.
Dengan antara lain.
Pasal yang lain.
Mana yang tidak termasuk.
Tetap kita pertahankan.
Itu kan yang pada akhirnya.
Memang ada celah di sana, ada kekurangan.
Kurang kuat juga sebenarnya, Bang. Begini, yang namanya manusia itu tidak ada yang sempurna. Ya, yang sempurna itu hanya kitab suci.
Saya selalu mengkritiki.
Nggak boleh direvisi.
Kalau yang namanya.
Pasti ada kekurangannya.
Ya itu silahkan.
Kami sebagai legislator.
Kami nggak boleh juga.
Pejabat-pejabat negara ini.
Sebagai kepala pemerintahan.
Bahwa dia punya.
Beban yang begitu besar.
Pak Panji pasti akan masuk.
Ke dalam diskusi ini.
Itu yang jadi problem.
Itu bagian dari.
Ketidakpastian hukum itu.
Polisi Bang Arsul.
Polisi bisa jadi.
Ini mau kita proses.
Wakil ketua MPR.
Itu adalah polisi.
Kepala tertinggi eksekutif.
Polisi yang kemudian.
Menolak untuk melakukan.
Posisi itu dia tidak mungkin.
Memerintahkan sebagai presiden.
Karena jatuhnya presiden.
Yang kedua begini.
Agak berbeda dengan contempt of.
Karena peradilan adalah penyeimbang.
Dia bandul penyeimbang.
Karena dia tidak.
Dia tidak berposisi.
Berhadapan-hadapan dengan masyarakat.
Di sana kita uji pemerintah.
Dan yang dilindungi.
Bukan hakim saja.
Contempt of court itu datang dari negara Anglo-Saxon.
Dokter di sana kan.
Konteks Anglo-Saxon melindungi sistem court itu adalah melindungi peradilan.
Supaya bisa berjalan dengan baik.
Melindungi presiden.
Apakah tujuannya untuk supaya eksekutif berjalan dengan baik?
Putusan itu 2006, Mbak.
Bukan ini 2006.
Dari 2006 sampai sekarang.
Proses eksekusinya berjalan dengan baik atau tidak?
Berjalan dengan baik.
Dalam posisi maka.
Masyarakat.
Ini sebetulnya pasal udah nggak penting.
Coba dilihat core-nya.
Nanti Pak Suparji lah lebih paham ini.
Apa yang kemudian membedakan melindungi presiden dengan penghinaan presiden?
Dengan melindungi presiden dalam konteks individu.
Tidak ada bedanya.
Karena presiden sampai kapan?
Akan orang.
Mungkin presiden kita ganti bukan orang kan?
Dalam konteks manusia, penyerangan kehormatan martabat itu.
Pasti berhubungan dengan individu.
Dalam konteks 310 sekalipun.
Dalam konteks ini yang dilindungi tetap kehormatan.
Tidak relevan dalam konteks pidana.
Tidak relevan dalam konteks hukum acara pidana.
Dan tidak relevan lagi dalam konteks hukum acara pidana.
Yang sudah diputus oleh Mahkamah Konstitusi.
Saya rasa itu titik.
Titik debatnya yang harus diperhatikan.
Saya kasih contoh satu lagi.
Misalnya, saya kasih apresiasi kepada teman-teman di DPR.
Bang Arsul dan teman-teman.
Yang kemudian penghinaan terhadap badan hukum.
Badan umum ya.
Umum dan
Itu dijadikan delik aduan.
Yang boleh menghina adalah.
Misalnya saya menghina kepolisian.
Yang boleh menghina adalah Kapolri.
Begitu dia digeser jadi delik aduan.
Ini kan berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi.
Terhadap pasal 207 KUHP.
Yang ini diikuti oleh DPR dan pemerintah.
Putusan Mahkamah Konstitusi soal penghinaan presiden.
Di 2006 nggak diikuti.
Itu satu paket.
Penghapusan pasal 134.
Itu diharapkan sepaket dengan.
207 menjadi delik aduan.
pasal dua ratus tujuh yang delik aduan
Inilah yang kemarin rame-rame itu loh.
Masuk ke penjara.
Itu sebetulnya sudah ada di KUHP sekarang, 207.
dua ratus tujuh ini saya bantu lah
Itu sudah ada di pasal 201.
Sudah ada yang lama.
DPR membuat pasal itu lebih jinak.
Membuat lebih bagus.
Dijadikan delik aduan.
Jadi kalau saya ditanya perdebatannya.
Saya tadi udah dimarahin ini kan.
Saya ditanya perdebatannya.
Kenapa putusan Mahkamah Konstitusi 2000.
Terkait pasal 207 itu dibaca dengan sangat ajak.
Itu dibaca dengan baik.
Tapi terkait 134 KUHP,
Tidak demikian perlakuannya.
Nah, itu yang jadi masalah bagi saya.
Itu masalah dari teman teman masyarakat sipil.
Dan pastinya terus kita teriakkan.
Ya mau sama siapa lagi?
Kayak kata Pak Suparji tadi.
Mau sama siapa lagi?
Saya titipkan pesan ini.
Kalau bukan kepada Bang Arsul.
Dan teman-teman.
DPR, kalau tidak pada.
Dalam pembahasan yang sekarang sedang terjadi.
Itu kurang lebih.
Kita berbicara mengenai multitafsir.
Panjang penjelasan Bang Arsul dan Bang Erasmus tadi.
Kita kan berbicara ke depan.
Karena banyak kekhawatiran.
Pasal-pasal yang disusun.
Ini kemudian ditafsirkan secara berbeda.
Dan tak jarang juga ini kemudian dijadikan alat pemukul untuk lawan.
Suasana politik begitu.
Bagaimana Pak Suparji melihat ini?
Sebuah representasi kehadiran negara.
Yang untuk melindungi kepentingan publik.
Tidak boleh digunakan untuk kepentingan kepentingan politik.
Atau kemudian kepentingan kepentingan golongan.
atau kepentingan kepentingan politik
Representasi undang undang adalah kepentingan negara.
Undang undang ini harus meminimalisir.
Yang memungkinkan tentang itu.
Fakta fakta yang kemarin.
Memberikan petunjuk yang nyata.
Yang bisa digunakan.
kepentingan kepentingan politik tertentu.
Tetapi itu juga lebih mendasar.
Karena faktor penegak hukumnya.
Yang dikatakan oleh Bang Arsul tadi.
Tentang moralitas penegak hukum.
Menjadi sangat menentukan.
Bahwa moralitas penegak hukum itu juga.
Sangat dipengaruhi oleh kualitas.
Dari sebuah undang-undang tadi itu.
Menjadi sebuah penting.
Bagaimana undang-undang benar-benar berkualitas.
Sehingga bisa merekayasa.
Perilaku perilaku penegak hukum yang bermoral.
Sisi yang lain adalah.
Dalam konteks negara hukum yang demokratis.
Dalam perbedaan-perbedaan wacana, opini.
Yang terpenting menurut saya adalah.
Tidak boleh terjadi monopoli kebenaran.
Dengan mengajukan dirinya.
Dengan melakukan pembenaran-pembenaran.
Harus dengan batu uji yang jelas.
adalah dengan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Apakah pendapat kita ini.
Adalah memang betul betul objektif.
Sesuai dengan konstitusi atau tidak.
Agar sebuah undang-undang itu.
Nanti dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Meskipun itu adalah.
Jika sudah kerja besar.
Melibatkan banyak pihak.
Kemudian akhirnya hanya dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Tentunya akan memberikan.
Menguras energi yang banyak.
Masih ada waktu.
Dibuat sebaik mungkin.
Mencari ritme sebaik mungkin.
Tapi kata kuncinya adalah.
Boleh ada monopoli kebenaran.
Mengajukan dirinya melalui pembenaran-pembenaran tadi.
Bang Arsul menjawab tadi.
Apa yang disampaikan Pak Suparji.
Masih ada waktu sebenarnya.
Apa yang terjadi?
Di masa mendatang itu.
Tidak kemudian kita lihat.
Faktanya seperti itu saat ini.
Dan itu kita harapkan tidak terjadi.
Saya sepakat dengan yang disampaikan Pak Suparji.
Tentu kami juga tidak boleh serampangan.
Kalau kita melihat.
Di mana RKUHP itu mulai kita bahas 2000.
Tidak selesai sampai dengan.
Belum kita bahas.
Kita sudah melakukan.
Dulu dalam hal ini pemerintah.
Dalam bentuk berbagai sosialisasi.
Baik itu kami yang di DPR.
Juga akan melakukan hal yang sama.
Dengan kelompok kelompok yang belum terlibat.
Ya, dalam sosialisasi yang dilakukan.
Itu adalah bagian dari ikhtiar kita.
Untuk menyerap mungkin aspirasi masyarakat.
Tetapi kami selalu sadar betul.
Aspirasi sudut pandang itu.
Nggak pernah tunggal.
Kita bisa meramu.
Temukan jalan tengah.
Tapi kalau ketika harus memilih.
Juga akan memilih.
Karena pada akhirnya kan.
Kalau sudah diberikan.
Tetap ada yang tidak puas.
Kan memang dalam konstitusi.
nah maka hak konstitusionalnya
Ke Mahkamah Konstitusi.
Saya tentu berharap.
Sebagai pembentuk undang-undang.
Kan undang-undangnya kalau bisa jangan.
Jangan kemudian diuji.
Tidak bisa juga.
Negara untuk pergi ke sana.
Rasa hak konstitusionalnya itu.
Atau tidak terjamin.
Dan karena itu kami di DPR.
Setelah bulan Juni ini.
Dalam berbagai bentuk.
Bung Eras dan kawan-kawan.
Mengundang Pak Suparji juga.
Alternatif kedua masih ada.
Rumusannya seperti apa?
Nah, itu yang nanti kita perdebatkan.
Pada akhirnya juga.
Nanti pemerintah.
Saja kemudian bersikap.
Atau ini dipertahankan.
Tetapi harus begini begini.
Itu kan boleh juga.
Sebagai pembentuk undang-undang.
Nanti juga boleh bersikap.
Tapi yang kita sepakati.
Sampai hari ini.
Itu kita pertahankan.
Dan elemen masyarakat.
Kita tunggu nanti.
Katanya nunggu undangan.
Sama Pak Suparji.
Setelah itu nanti kita diskusi lagi.
Di CNN Indonesia.
Sudah berbincang bersama kami.
Malam hari ini.
Salam sehat selalu.
Peserta didik baru.
Sekolah Menengah Pertama.
Membuka jalur prestasi.
Penghafal kitab suci.